Di area seluas 20 hektar hutan sosial Gunung Arjuno, Nur menanam beragam jenis pohon.
Produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan yang melaporkan langsung bersama tim CNN Indonesia di sana.
Tapi kalau waktu itu kemudian ada pembatasan sosial.
Karena Surabaya masih jadi zona hitam ya. Oke.
Namun data baru menunjukkan bahwa semakin banyak pasien.
Pembukaan sekolah secara massal nasional nggak.
Dan juga direktur dari 360 Edge mengatakan.
Inilah kondisi warga di Kampung Gedurhayu, Kabupaten Sukabumi pada Kamis malam.
Dari 204 juta lebih pemilih.
Melegalkan kepemilikan pribadi ganja pada tahun 2012.
Ini adalah apa yang Tuhan inginkan, Tuhan kehendaki.
Jadi gini, memang ini kan kita sudah tahu.